Kamu di mana, Nak?
Halo Tante, aku lagi di jalan nih Tante.
Oh iya, deh aku mau main ke rumahnya Intan ya, Tante.
Soalnya aku udah janji sama Intan, Tante.
Bu, Ibu jangan sedih, Bu.
Nanti kalau ibu stres, banyak pikiran, ibu sakit.
Sekarang ibu istirahat ya, Bu.
Sekarang kamu nggak boleh lagi menginjakan kaki di rumah ini ya.
Aku minta tolong, Ma, jangan usir aku.
Pergi dari sini. Mas Ardi.
Mas, aku minta tolong Mas, jangan usir aku.
Kamu udah bohong sama aku, Nay.
Sekarang kamu pergi dari sini.
Andi, bawa Tiara ke dalam.
Aku sama Tiara, Mas. Enggak.
Pergi dari sini.
Mama mimpi buruk ya?
Dari tadi mama nangis terus.
Mama belum cerita ya sama kamu.
Cerita apa, Ma?
Untuk dirimu kasih.
Mama tadi ketemu sama papa kamu, sayang.
terus tadi mama panggil panggil
Kenapa kamu pergi gitu aja?
Siapa yang mama lihat tadi?
Oma kebaik hati atau orang lain?
Ya. Keraguan, oh, namun.
Menyayangimu walau hilang percaya.
namun ku menyayangi mu
walau hilang percayaku
Mama akan bawa papa ke sini.
Dan kamu akan ketemu sama papa kamu.
Dulu Mama ngira.
Om malaikat baik hati itu papa.
Kalau mama sampai ketemu sama Om Malaikat baik hati.
Dan bilang dia itu papa aku.
Nanti Tiara bakalan marah sama aku.
Terus dia bisa jadi nggak mau temenan sama aku. Mama tidur.
Loh, kok badan mama panas? Mama istirahat ya.
Mama kumat lagi. Kayaknya.
Salam. Habis dari mana kamu, Mirja?
Munarsi, Pak Ustadz. Kamu sudah bicarakan soal rencana kamu.
Menikahi Naila? Belum, Pak Ustadz. Mirja, niat.
Baik itu harus disegerakan, jangan ditunda-tunda. Apalagi itu.
Mulia, ingin mengangkat derajat keluarga Ibu Narsi. Iya, Pak Ustadz. Minta doanya aja, Pak Ustadz.
Cepat terlaksana. Om Mirza! Intan? Om Mirza, kayaknya Mama harus kita kontrol lagi deh ke dokter. Aku takut Mama sakitnya makin parah kayak dulu.
Soalnya Mama cerita Papa terus.
Katanya Mama udah pernah ketemu Papa.
Padahal itu nggak benar.
Yaudah, Om telepon dokternya dulu ya.
Soalnya kan kita harus daftar ke rumah sakit.
Halo, selamat siang dokter.
Ya, selamat siang.
Oke, nanti pemirsa silakan bawa kembali.
Bu Nela ke saya.
Sekitar 2 hari lagi.
Om, sini Om, aku mau ngomong sama dokternya.
Dokter, kok cuma bisa 2 hari lagi?
Kebetulan dokter nggak ada praktek hari ini di rumah sakit.
Nanti dokter baru ada praktek.
Sekitar 2 hari lagi.
Oh gitu ya, dok.
Yaudah kalau gitu terima kasih banyak, dokter.
terima kasih dokter
Gini aja.
Sebelum kita kontrol ke dokter.
Gimana kalau kita rawat dulu mama?
Pak Ustadz, saya tinggal dulu, Pak Ustadz.
Jadi kamu nggak bisa keluarin anak itu?
Takut ya? Hah?
Saya kan ada di belakang kamu.
Laksanakan aja apa yang saya minta.
Tetap nggak bisa.
Apa sih susahnya keluarin anak itu dari sekolah?
Aku gak mau cucuku berteman dengan anak miskin itu.
Mama kedengarannya benci banget sama Intan.
Untung aja pihak sekolah nggak bisa nurutin keinginan Mama. Gimana kalau Mama
Apalagi kalau Mama tahu Intan adalah anaknya Kak Naila dari hasil perkosaan itu.
Pasti Mama akan tambah marah dan benci sama Intan.
Harus kasih tahu Tiara.
Tiara, kamu udah dijemput?
Itu jemputan aku. Aku duluan ya, Monik.
Pak, anterin saya ke rumah Intan dulu ya, Pak.
Halo Tiara, kamu di mana, Nak?
Halo Tante, aku lagi di jalan nih Tante.
Oh iya, deh aku mau main ke rumahnya Intan ya, Tante.
Soalnya aku udah janji sama Intan, Tante.
sama intan nanda